Selain Irjen Ferdy Sambo dan tiga tersangka lainnya, sejumlah anggota Polri terancam dijerat pidana.
Setelah diduga terlibat baik secara aktif maupun pasif dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat.
Saat ini sedikitnya 35 polisi diduga melanggar etik dan tengah dalam pemeriksaan Inspektorat Khusus bentukan Kapolri.
Empat dari lima orang anggota tim khusus bentukan Kapolri untuk pengungkapan kasus kematian Brigadir Yosua.
Berkumpul di lapangan Bayangkara Mabes Polri jelang upacara Hari Kemerdekaan pada Rabu pagi.
Empat jenderal ini yaitu Irwasum Polri Komisaris Jenderal Agung Budi Marioto,
Kabareskrim Komjen Agus Andrianto, Kabaintelkam Komjen Ahmad Dofiri,
Dan Asisten SDM Inspektur Jenderal Wahyu Widada.
Menurut Kepala Divisi Humas Polri, Irjen Dedi Prasetyo,
Tim khusus akan mengumumkan temuan signifikan pada Jumat.

Menyebut bahwa Inspektorat Khusus telah menemukan indikasi pidana dari sejumlah anggota Polri.
Yang kini tengah diperiksa untuk dugaan pelanggaran etik.
Hal ini terkait dengan dugaan obstruction of justice atau upaya penghambatan penegakan hukum.
Dalam penyelidikan dan penyidikan kasus pembunuhan berencana.
Yang sejauh ini telah diakui oleh Irjen Ferdy Sambo kepada penyidik.
Upaya perusakan dan penghilangan barang bukti, di antaranya soal rekaman CCTV yang hilang.
Dan pembuatan skenario baku tembak yang diduga.
Disusun secara sistematis oleh Ferdy Sambo dan anggota polisi lainnya.
Dari 35 orang yang terduga melakukan pelanggaran kode etik, itu pun sudah dipilah-pilah.
Berapa orang yang nanti akan diajukan mengikuti sidang kode etik profesi.
Dan berapa orang nanti akan dilimpahkan ya perkaranya ke tim sidik.
Untuk diproses sesuai dengan pelanggaran pidana yang berlaku.